Sebuah leaflet atau selebaran yang dicetak berukuran 10 x 5 cm itu dibagikan sejak awal Juni 2020.
Kepada warga negara asing yang baru tiba di Terminal Internasional Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Selebaran yang berisi hal-hal yang boleh dan tidak boleh dilakukan selama tinggal di Bali itu.
Diselipkan pada paspor WNA usai pemeriksaan imigrasi di saat kedatangan.
Menteri Hukum dan HAM Yasona Lawli bersama Gubernur Bali, I Wayan Koster, Kamis siang langsung memantau pembagian selebaran tersebut.
Selebaran ini dicetak dan dibagikan bagi penumpang warga negara asing yang tiba di Bali.
Setelah maraknya perilaku warga negara asing yang melanggar aturan, termasuk norma adat selama berlibur di Bali.
Namun, jika masih melanggar, aturan tegas akan diterapkan dengan cara mendeportasi warga negara asing tersebut.
Menteri Hukum dan HAM Republik Indonesia pun belum berencana mencabut visa on arrival bagi negara Rusia dan Ukraina.
Seperti yang pernah diusulkan Gubernur Bali.
Dengan cara ini kita akan terus evaluasi.
Gantian Pak Gubernur.
Dengan cara yang kita lakukan ini sekarang.
Do's and don't, pemantauan jalan, kerjasama dengan para pelaku pariwisata.
Termasuk masyarakat, kita harapkan ini sudah akan menurun.
Langgar akan ada sanksi yang tegas.
Selebaran do and don't bagi warga negara asing tersebut di antaranya berisikan tidak diperbolehkan masuk.
Ke areal pura tempat persembayangan, menaiki pohon suci, hingga bekerja dan melakukan bisnis ilegal.
WNA diharapkan respect dengan agama lokal dan tempat-tempat suci.
Termasuk menyewa kendaraan dari perusahaan legal serta bertempat tinggal di akomodasi yang legal.
Selain itu, wisatawan diharapkan bertransaksi dengan mata uang rupiah.
Pembagian selebaran do and don't selama berada di Bali ini pun mendapat sambutan positif warga negara asing yang tiba di Bali.
Show tourists what to do and what not to do. Why?
Respect the local culture and that.
gitu.
Idea. Why? Gives first-time people a good idea about what to do and what not to do.
Gubernur Bali menyatakan semenjak selebaran do and don't disosialisasikan awal Juni lalu,
Terjadi penurunan jumlah wisatawan yang melanggar dan viral di media sosial.
Januari hingga Juni 2023 ini, jumlah kedatangan warga negara asing di Bali telah mencapai 2,2 juta orang.
Sementara yang dideportasi karena melanggar aturan.
Sebanyak 158 warga negara asing.
Igede Nyoman Wiryadinata, Badung, Bali.